Bukti.
Ya udah, anak-anak gini aja, kalian pulang aja ya.
Biar Mami sama Pak Rete yang ngurusin soal ini.
Anu dipikasieun.
pak rete pak rete pak rete udah udah
Tapi nggak usah pegang-pegang gini.
Duh, ih, serem banget.
Tolong.
Kok nggak ada orang sih?
Ini kan tukang yang disuruh Om RT.
Kok tidur di sini sih?
Ada apa ini?
Om, kayaknya Om ini pingsan deh.
Maaf ya, saya nggak bisa ngelanjutin kerja lagi.
Soalnya hantu Mbah Jenggot terus meneror saya.
Saya bingung sebenarnya ini.
Hantu Bajenggot itu maunya apa coba?
Nggak ditutup salah.
Ini kan si Malakama.
Iya, Pak Rete.
Aku mati bapak.
Iya, Pak Rete, saya oge jadi bingung.
Gimana caranya supaya hantu Mbah Jenggotnya nggak meneror warga terus?
Gimana kalau kita mohon baik-baik sama Mbah Jenggot?
Supaya kuburannya tetap bisa dikunjungi sama warga, Pak RT.
Saya kan kasihan sama tukang parkir, tukang jualan.
Mereka kan nyari duitnya di situ, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Iya, tidak, kenapa?
Itu tidak boleh dan saya tidak setuju.
Karena nanti saya yang diganggu-ganggu terus.
Kalian tahu kan ya, walaupun emang efek dari kehokian itu dari siapa?
Dari Mbah Jenggot buat Messi.
Tapi kan saya jadi diteror terus sama hantu.
Ya walaupun memang nggak hantu, nggak manusia, semuanya neror Messi.
Ya sudahlah, kalau begitu tetap saya tidak setuju ya Pak RT ya.
Gimana ya? Pak Rete ada ide gak sih?
Kalau menurut saya, gimana kalau kita adakan pengajian untuk mendoakan arwahnya Mbah Jenggot?
Supaya dia tenang di alam sana.
setuju pak rete
setuju pak rete
Setuju. Setuju, Pak. Iya Pak RT, saya setuju banget Pak RT.
Ya, saya juga setuju, Pak RT.
Pak Rete tumben loh otaknya kepake loh ya.
Idenya gitu walaupun kecil banget.
Kita nungguin Bu Messi dulu ya, biar bareng-bareng.
Halo, apa kabar semuanya?
Ya Allah, Bu Messi.
Eh, Bu Messi, kita teh mau pengajian.
Bukannya mau konser dangdut.
Itu kunaon kepalanya diperban? Pasti habis jatuh geger otaknya.
Hei, jangan sembarangan nih kalau ngomong. Ini adalah bukti totalitas saya untuk mendoakan arwah siapa?
Arwahnya Mbah Jenggot.
Seperti ini, jadi begitu.
Suka-suka dia deh, kan dia yang paling sering disetanin.
Iya benar-benar.
Ibu-ibu, saya harap dengan adanya pengajian ini.
Kita terbebas dari gangguan Mbah Jenggot.
Saya yakin arwahnya Mbah Jenggot sekarang sudah tenang.
Saya selaku ketua RT, jenderal di kampung sini, ingin mengingatkan kepada semua warga di sini.
Yang mau ziarah silahkan.
Yang mau berdoa silahkan juga.
Tapi jangan lupa berdoanya sama Gusti Allah.
Jangan sama yang di bawah situ.
Tapi dilarang keras untuk meminta pesugihan.
Pak Rete, ya. Biar aja tuh kalau mau ziarah mah.
Mendingan kita sekarang permisi aja dulu.
Mangga, Pak. Assalamualaikum, Bu.
Kita ke kuburan yuk.
Serem, Rafa takut.
Rafa gitu doang kok takut sih?
Ya udah, kalau kamu nggak mau ikut.
Rafa ikut deh.
Enggak, Rafa takut.
Karena udah gelap, serem.
Loh, itu kan Bu Mekti.
Buru-buru banget sampai belanjanya jatuh.
Yuk kita lihat.
Kita harus kasih tau Pak RT sama Mami.
Mami, Mami, Pak RT.
Itu punya Bu Mekti pas dia jalan jatuh.
Berarti yang selama ini jadi Mbah Jenggot dia dong, ya Om?
Pantesan si Ibu Mukti bersikeras banget.
Kalau makam itu harus dibuka.
Berarti si Ibu Mekti juga yang menjadi hantu Mbah Jenggot.
Eta buktinya.
Yaudah, anak-anak gini aja, kalian pulang aja ya.
Biar Mami sama Pak Rete yang ngurusin soal ini.
Mana? Mana nu dipikasieun?
Pak Rete, Pak Rete, Pak Rete.
Mbah Jenggotnya mana?
Tadi ngejerit kan ada Mbak Jenggot.
Mana Mbah Jenggotna?
Oh, tadi.
Itu saya teriak karena saya lagi latihan.
Latihan kalau ketemu Mbah Jenggot.
Kira-kira tadi teriakan saya berapa oktav tuh?
Dasar aja Pak Rete penakut.
Mempermainkan perasaan saya.
Rasa takut itu nggak bisa dibikin-bikin loh.
Kalian semuanya pengganggu. Kalian pengganggu.
Ada suara, nggak ada orangnya, Bu Messi.
Iya, hanya suara.
Itu ada asap.
Aduh, aku takut ya.
Dek, Dar, gimana nih?
Messi ngerasa merinding dangdut, say. Aduh.
Masa merinding dangdut, goyang dong Bu Messi.
Merinding dangdang kali.